Korban kebakaran pabrik kembang api yang dirawat di Rumah Sakit Ibu dan Anak Kebun sudah mulai membaik.
Meski mengaku masih trauma, sebagian korban sudah bisa berkomunikasi dengan keluarganya.
Sementara itu, seorang perempuan histeris hingga pingsan karena belum mengetahui keberadaan keluarganya.

Selamat menyebut sebelum kebakaran terjadi dirinya mendengar suara ledakan dari tempat penyimpanan. Bang, posisinya waktu itu saat itu di mana? Mesin. Mesin. Ada suara ledakan besar, Bang.
sebelum kebakaran terjadi dirinya mendengar suara ledakan dari tempat penyimpanan

sebelum kebakaran terjadi dirinya mendengar suara ledakan dari tempat penyimpanan
Untuk dirujuk kembali ke rumah sakit yang mungkin akan lebih besar, karena kita tahu di rumah sakit Ibu dan Anak Bun di Kosambi Tangerang ini lingkupnya tidak terlalu besar, Reinhard, dan memang di rumah sakit ini hanya bisa menampung pasien dengan luka bakar sekitar 5 hingga 40% saja, karena untuk lingkupnya sendiri dan pelayanan fasilitasnya juga hanya bisa cukup memadai bagi korban dengan paling parah luka bakar dengan 40% untuk luka bakarnya. Dan update terkini dari rumah sakit ini sudah ada 5 pasien dari 16 pasien inap di sini, sudah ada 5 pasien yang diperbolehkan pulang oleh pihak dari rumah sakit. Tadi juga saya dapat informasi.
sebelum kebakaran terjadi dirinya mendengar suara ledakan dari tempat penyimpanan

Sejauh ini kita melihat dari sisi pabrik kembang api sendiri sudah berusaha untuk melakukan tanggung jawab pembayaran bagi korban yang ada di Rumah Sakit Ibu dan Anak Bun ini. Reinhard. Baik, Marsha, selain sejumlah korban yang tadi Anda sebutkan sudah diperbolehkan pulang, bagaimana dengan kondisi korban yang sampai saat ini masih dirawat? Apakah kondisinya sudah mulai membaik atau justru sebaliknya ini yang terjadi di sana? Iya. Ya, Reinhard, tadi saya sudah memberikan informasi sebelumnya ada 5 yang sudah diperbolehkan pulang, sehingga saat ini masih ada 9 pasien rawat inap yang dirawat di sini. Dan tadi saya juga sudah sampaikan.

sebelum kebakaran terjadi dirinya mendengar suara ledakan dari tempat penyimpanan
Memang sudah mulai dilanjutkan adanya olah TKP lanjutan yang rencananya akan digelar pada hari ini? Ya, selamat siang Rehat. Sampai saat ini memang olah TKP masih belum digelar karena pihak dari Polresta Metro Kota Tangerang masih menunggu kedatangan tim Inafis ataupun Puslabfor Mabes Polri yang sampai saat ini belum tiba. Dimungkinkan bahwa olah TKP sendiri akan dilanjutkan setelah waktu sholat Jumat selesai dilakukan. Dan meski begitu sampai saat ini pihak kepolisian dari Polres Kota Tangerang

sebelum kebakaran terjadi dirinya mendengar suara ledakan dari tempat penyimpanan

sebelum kebakaran terjadi dirinya mendengar suara ledakan dari tempat penyimpanan
sebelum kebakaran terjadi dirinya mendengar suara ledakan dari tempat penyimpanan

Sebelum kejadian terjadi. Begitu, Reinhardt. Baik, Albi, ini kemudian yang Anda sebutkan tadi ada 10 orang yang masih belum diketahui keberadaannya. Jadi belum ada informasi, Albi, siapa sebenarnya 10 orang ini dan bagaimana kemudian tim di sana ini melakukan pencarian terhadap 10 orang yang hingga kini